Farah sama sekali belum ke sini. Belum ada yang ke sini, Pak. Ya udah, Pak. Nanti kalau dia ke sini, Bapak tolong hubungi saya di nomor.
Terima kasih ya, Pak. Baik, Pak. Ira. Lepasin aku, Dok.
Ngapain lagi ke sini? Pembicaraan kita tadi belum selesai. Kita udah gak ada urusan lagi, Do.
Mila, sebentar aja kita perlu bicara. Aku nggak mau dengerin kamu bicara.
Edo, tolong jangan ganggu hidup aku lagi. Kamu udah terlalu banyak nyusahin aku.
Mila, mereka tuh ngusir lo kan? Mereka campakin lo, ya kan?
Do, itu bukan urusan kamu.
Enggak, itu urusan gua. Ingat, lu tuh pernah ninggalin gua.
Dan sekarang giliran Fadil ninggalin lo, ya kan?
Edo, cukup. Aku nggak mau dengerin ucapan kamu lagi.
Kalau emang iya bilang aja iya, kenapa sih? Bilang aja kalau Fadil tuh emang ninggalin lu.
Edo, ini bukan urusan kamu. Kamu lebih baik urusin hubungan kamu aja sama Indi.
Gua harus ikutin ke mana Kamila pergi. Harus.
Mila, Mila, balik ke rumah ini lagi loh.
Setidaknya sekarang gue tahu ke mana gue mesti cari.
Fadil tuh ke mana sih, Pa?
Mama telepon di handphone yang nggak aktif.
Di klinik juga nggak ada.
Ini pasti Fadil lagi nyari Kamila.
Tuh, Mama mulai lagi deh, Ma.
Mama kok tega-teganya sih ngomong kayak begitu?
Bagus kan kalau Fadil cariin Kamila?
Lebih bagus lagi kalau ketemu Kamilanya.
Udah deh, Pak, kalau ketemu nanti malah jadi repot.
Biarin aja dia udah pergi kok.
Biar pergi selamanya.
Pak, Kamila itu nggak diusir, Pak. Dia pergi sendiri.
Jadi ya udah, relain aja.
Dan Fadil nggak akan tega biarin Kamila di luar sana.
Karena dia nggak mau apa pun terjadi sama anak yang dalam kandungan Kamila.
Itu anak mereka, Ma.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fadil.
Kamu dari mana aja sih?
Ada yang Mama mau tanya sama kamu.
Pak Haris telepon sama kamu tadi pagi, ya kan?
Fadil, kenapa sih kamu nggak menjenguk Alena?
Kenapa sih kamu bikin Pak Haris jadi cemas?
Apa perlu Fadil jawab, Ma?
Nggak usah, karena Pak Haris sudah cerita semuanya sama Mama.
Baguslah. Jadi Fadil nggak harus capek-capek ngejelasin ke Mama.
Ya, tapi Fadil, kamu nggak boleh bicara seperti itu sama Pak Haris.
Mah, itu bukan tega.
Tapi tegas. Ingat yang Mama pernah ucapin sama Papa dulu.
Untuk menikahkan Fadil dengan Alena, Ma.
Fadil tidak mencintai Alena, Ma.
Mama tega mau nikahin Fadil dengan orang yang tidak dia cinta.
Mama yakin Fadil dan Alena pasti saling mencintai.
Hanya mereka butuh waktu untuk menyesuaikan diri.
Karena mereka sama-sama mempunyai mantan pacar yang wajahnya sama.
Mama jangan gampangin begitu aja, Mama.
Cinta tidak cukup dengan muka yang mirip.
Alena memang mirip dengan Livia.
Fadil memang kembarannya Tovan.
Tapi mereka berdua adalah pribadi yang berbeda, Ma.
Livia bukan Alena.
Dan Fadil bukan Taufan.
Papa bener, Ma.
Fadil nggak cinta sama Alena.
Tapi kamu mudah untuk mencintai perempuan seperti Alena.
Dia itu perempuan yang baik.
Dan Mama juga tahu, Fadil.
Mama bisa merasakan waktu kamu pertama kali ketemu sama Alena.
Kamu juga tertarik kan sama Alena, Fadil?
Karena Alena mirip sekali dengan Livia.
Tertarik bukan berarti cinta, Ma.
Karena Alena dan Livi orang yang berbeda.
Yang Alena cintai itu Taufan, Ma, bukan Fadil.
Bukan wajah atau kepribadian Fadil, Ma.
Tunggu aku, Alena.
Aku akan datang menemui kamu.
Tapi kan kamu udah meninggal.
Aku masih hidup.
Kamu ada di mana?
Kamu ada di mana?
Biar aku bisa jemput kamu.
Taufan, enggak, jangan tinggalin aku.
taufan enggak jangan tinggalin aku
Aku
Bu, bangun, Bu.
Alena ke mana, Bu?
Taufan?
Nama nenek aku Alena.
Taufan, ini aku, Alena.
tuhan ini aku alena